Meskipun sifatnya masih rambu sementara.
Tapi semua sudah kita siapkan.
Dan perapihan beberapa rambu sementara.
Semua sudah sesuai dengan yang kita rencanakan.
Prediksinya ada sekitar berapa kendaraan?
Teman-teman Jasa Marga.
Kendaraan per hari yang mungkin.